Halo, good morning. Welcome to Morning Tips. Nah, sebentar lagi kan Imlek. Kayaknya enak kalau
Misalnya kita masak sesuatu masakan yang khas banget Imlek. Nah, kali ini saya mau masak bandeng.
Ikan tentunya ya. Nah, nama masakannya adalah pindang bandeng kecap. Bagaimana caranya? Ikutin.
Terus di Morning Tips. Oke, kali ini saya nggak sendirian. Sekarang saya sudah ditemenin sama
Mbak Astrid dari Cookpad ya, yang tentunya bakalan ngajarin saya bagaimana sih cara
Masak si pindang bandeng kecap ini. Halo Mbak Sarah. Caranya. Jadi Bahan-bahannya dulu. Bahan-bahannya dulu. Oke, jadi pertama ada pasti ikan bandeng. Ikan bandeng. Ikan bandeng.
Sangat penting sih kalau untuk merayakan ya perayaan Imlek itu, karena ikan bandeng itu punya
Makna sendiri. Apa tuh maknanya? Nah, oh, bagi orang Chinese, ikan tuh adalah membawa keberuntungan. Oh.
Abis makan ini saya bisa beruntung nggak? Kita lihat nanti. Oke, selain bandeng, ikannya apalagi sih?
Yang dibutuhkan misalnya untuk para pemirsa nih yang mau masak. Betul. Jadi kita di sini.
Udah ada cabai keriting. Oke, cabai keriting, Cabai rawit, bawang merah, daun bawang putih. Di sini ada serai, ada daun
Salam, ada jeruk nipis nanti untuk dia marinasi si ikan bandengnya, ada lengkuas, kunyit, dan
Jahe. Dan juga di sini ada tomat, kecap manis, dan air asam. Ini gimana? Langsung aja kita

Boleh. Nah, tapi pakai Oh ya, sarung tangan biar tetap higienis. Ya, jadi ikan bandeng ini kan lumayan dia.
Medium ya. Ya. Jadi kita bisa mungkin bagian 1, 2, 1, 2, 3. Oh, potong 3 biar jadi 4 bagian. Potong 3. Betul. Betul. Coba ya.
Ya, kalau udah aku taruh sini dulu ya. Oke. Jadi Depan, terus tarik ke belakang sambil ini ditekan. Oh, motongnya ke depan.
Tara, ini dia sudah dipotong ya dua ekor bandengnya ini, langsung pindah ke sana aja.
Ya berarti. Kita di wadah yang berbeda ya. Betul. Oke, selanjutnya setelah motong ikan kita
Apalagi yang harus kita siapkan? Yang harus kita siapkan, ini ada jeruk nipis, dipotong, set set, habis itu kita kucurin. Oke. Kita mengurangi.
Jadi marinasinya cukup dengan si jeruk nipis aja, nggak perlu pakai garam atau apa?
Kalau aku sih si kecap kayak si jeruk nipisnya aja. Jeruk nipis. Lalu nanti kita kasih kecap manis. Jadi biar nanti warnanya bisa. Oh.
Semua bumbu-bumbu yang udah disiapkan itu disangrai di atas.
Teflon atau mungkin di atas api langsung. Jadi kayak biar dia sedikit terbakar.
Tujuannya adalah biar cita rasa dari bumbu itu tuh kayak makin kuat, makin keluar.
Langsung aja kita siapin kan? Tinggal kita ini aja, kita geprek aja yang udah ini. Oh.
Masukin, ini ada serai ya.
Juga atau enggak?
Enggak usah, airnya saja.
Nanti ini kita tunggu sampai dia mendidih, baru kita masukkan si bandengnya. Oke. Nah, ini kan bandengnya udah kita marinasi sama jeruk nipis. Kalau mau bisa dimasukkan kasih si kecap manis, jadi biar dia bisa warnanya juga.
Ini langsung kita kasih aja ya.
Secukupnya? Ya, secukupnya, mungkin sekitar.
Lalu kita aduk lagi ya.
Betul. Sudah mendidih.
Dan ini sudah.
Lebih dari 30 menit ya? Iya.
Lalu langsung aja kita masukin. Silahkan.
Satu-satu ya? Betul. Ini mungkin.
Kasih masukinnya 4 tadi ya kita potong. 4 ya.
Kepalanya dulu kayaknya.
Ini kita bisa lihat ya, kuahnya tuh sudah mulai.
Cut, karena tadi airnya menyusut.
Ini baunya agak manis ya.
Bau bandengnya benar-benar.
Oh, masih ngebul ya.
Nah, untuk yang penasaran,
Dan tadi kelewat ya, apa saja sih.
Bahan-bahan yang dibutuhkan untuk bikin.
Pindang bandeng kecap ini? Ini dia.
Bahan-bahannya dan cara membuatnya.
Oke, tibalah waktu yang
Ditunggu-tunggu adalah icip-icip.
Nah, ini udah ada nasi di depan saya.
Karena kalau misalnya makan nggak pakai
Nasi nggak afdol. Langsung aja kita.
Saya mau masukin kuahnya.
Saya mau lanjut makan dulu.
Kita ketemu di Morning Tips.